Pak, kayaknya aku pikir-pikir.
Apa sebaiknya aku tinggal di Bandung aja ya?
Biar bisa lebih dekat sama Elsa.
Soalnya kalau aku lihat teman-temannya Elsa tuh.
Kayaknya bawa pengaruh yang gak baik sama dia.
Iya kan, kalau aku tinggal di sana.
Aku bisa perhatian.
Perhatiin lebih detail lagi.
Enggak, saya gak mau.
Udah aman.
Ya elah mak tetep mangap.
Rasanya ternyata saya jago juga ya.
Sering-sering ya, Mas.
Sekali aja kan yang lapar kamu.
Kamu seterusnya bakal perhatian sama aku terus.

Ayo lagi, sekali lagi. Udah. Mas mau jatuh.
Pak, kayaknya aku pikir-pikir, apa sebaiknya aku
Soalnya kalau aku lihat teman-teman.
Kok namanya seperti.
Kok kamu diajak ngomong malah ngelamun sih?
Tiba-tiba kepikiran aja soal nama Jesse tadi.
Kenapa emang ya? Nama Jesse?
Sebaiknya aku nggak usah bilang.
Kalau aku membahas Irfan nanti mama malah ngambek.
Ya, tadi kamu dengar kan?
Ada temennya Elsa yang satu lagi tuh.
Itu ngaco juga omongannya.
Sekarang kalau Elsa dikelilingi sama orang-orang seperti itu.
Dia kapan mau sehat?
Mau sembuhnya tuh kapan?
Ya ma, namanya juga kan.
Rumah rehabilitasi jiwa.
Ya pasti banyak orang-orang kayak gitu.
Udah sekarang kita percaya aja.
Sama petugas di sana, sama dokter di sana.
Tapi aku tetap masih khawatir, Pa.
Aku takut sekali deh, Pak.
Kalau sampai hal ini terjadi lagi.
Dan dia disuruh balik lagi ke sana.
Atau kalau hukumannya dia diperpanjang gimana?
Kasian dia kan, Pak.
Masa Elsa mesti ditahan lagi?
Insya Allah enggak, Ma.
Papa yakin setelah kejadian ini.
Ya, keamanan di sana pasti akan lebih ketat lah.
Nggak mungkin kayak kemarin.
Iya ya, mudah-mudahan deh, Pa.
Besok kita ke Bandung lagi ya.
Kita ketemu sama Elsa.
Supaya dia gak kasih pengaruh yang gak baik sama Elsa.
Boleh ya, Pak?
Kita istirahat yuk.
Gemoy.
Yuk.
Bangun ya, sayang.
Ditemenin.
kita mandi sama jess
Emangnya mau ke mana, Ma?
Kita mau pergi.
Kasih tahu nggak ya?
Pokoknya mandi dulu.
kita mandi kita pergi
Dua.
Aduh.
Aduh, udah berat.
mama aku udah mandi
Udah wangi banget.
tangan butuh tinggal dikeringin ya
Ya udah, sekarang Rena ganti baju ya.
Hah? Aku mau sekolah, Ma.
Rena sekarang udah bisa sekolah lagi di Kiddy House.
Ketemu sama guru, sama temen-temennya.
Aku seneng banget.
Yeay, Rena ketemu temen-temen. Udah ganti baju.
Kondisi pasien sangat memprihatinkan.
Air ketubannya juga sudah pecah.
Dan pasien harus segera dioperasi.
Aku nungguin kakak di sini.
Kalau kakak nggak bisa bertahan.
Kakak masih kuat, kakak masih bertahan.
Kakak pasti bisa membesarkan anak kakak.